Presiden Joko Widodo mengumumkan pemindahan ibu kota negara dalam pidato kenegaraan di gedung DPR MPR RI.
Presiden Jokowi berencana memindahkan ibu kota negara ke Pulau Kalimantan.
Berikut cuplikan pidatonya.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air yang saya banggakan.
Pada kesempatan yang bersejarah ini,
Dengan memohon ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dengan meminta izin dan dukungan dari Bapak Ibu.
Anggota dewan yang terhormat.
Para sesepuh dan para tokoh bangsa.
Terutama dari seluruh rakyat Indonesia.
Dengan ini saya mohon izin untuk memindahkan ibu kota negara kita.
Ke Pulau Kalimantan.
Ibu kota yang bukan hanya simbol identitas bangsa.
Tetapi juga representasi kemajuan bangsa.
Ini demi terwujudnya pemerataan dan keadilan ekonomi.
Ini demi visi Indonesia maju.
Indonesia yang hidup selama-lamanya.